Ibu, tunggu dulu, Bu. Ayo, ayo pulang. Ibu.

Aku nggak bisa jadi pembunuh kayak dia.
Jalan tuh yang bener dong. Ibu keluarganya Pak Prabu kan? Betul. Pak.

Ma, dokter emangnya nggak bisa nolongin Papa? Mama nggak tahu. Mama nggak tahu, Mesya. Mendingan

Kok malah menghilang? Cepat, cepat. Iya, Ma.
ya tuhan aku kagak juga orang kagak
Maafin diri aku sendiri kalau terjadi apa-apa sama Non. Papa.
Sakit aku di mana sekarang? Aku harus tolongin papa sekarang. Aku harus tolongin.
Hasilnya bisa diketahui beberapa saat lagi ya.
Kamu tuh jangan GR dulu ya.
Saya sengaja ngizinin Amira untuk menjalani tes darah itu.
Supaya kamu nggak merengek-rengek saya.
Untuk minta Amira nyumbangin darah buat suami kamu itu.
Karena saya yakin golongan darah Amira.
Nggak sama dengan suami kamu yang sudah membunuh suami saya.
Dari tadi aku cariin juga malah di sini.
Sama si gembel ini.
Tante tahu nggak sih?
Papa itu sekarang lagi kritis.
Dan sekarang Mama minta Tante untuk temenin.
Malah kumpul-kumpul di sini sama gembel.
Jaga ya mulut kamu.
Pakai bawa anaknya segala lagi sekarang.
Amira ini baru aja menjalani tes darah.
Kita mau tahu apakah dia darahnya sama sama papa apa enggak.
Tante nggak usah macem-macem deh.
Gak mungkin lah darah gembel kayak dia ini cocok sama papa.
Eh, saya juga berharap supaya golongan darahnya nggak sama dengan putri saya.
Nyesel juga ibu izinin kamu.
sudah bisa diketahui
Ternyata golongan darah Amira.
Golongan darah Amira A.
Sama dengan Bapak Prabu.
Golongan darah anak saya nggak mungkin sama dengan laki-laki busuk itu.
Ibu, golongan darah orang bisa saja sama.
Meskipun tidak berhubungan darah.
Mungkin ini petunjuk dari Allah.
Ini jalan yang di atas.
Tante mohon, kamu mau ya nyumbangin darah kamu untuk suami Tante?
Enak aja, sampai kapan pun.
Saya tidak akan mengizinkan anak saya menyumbangkan darah buat suami kamu itu.
Ibu tunggu dulu.
Biarin Amira tinggal di sini.
Amira nggak bisa ngeliat Pak Prabu didiemin gitu aja, Bu.
Bu, mau gimana pun ini semua salah kita.
Ayo dong, Bu, izinin Amira nyumbangin darah Amira ke dia, Bu.
Ibu sakit dengernya, Amira.
Ibu nggak pernah membesarkan kamu jadi anak durhaka.
Sadar nggak sih kamu, ha?
Sadar nggak sih kamu, Amira?
Kamu lupa, Amira?
Betapa sayangnya ayah kamu itu sama kamu.
Apa pun ayah kamu berikan untuk kamu, Amira.
Tapi ini balasannya dari kamu.
Amira sama sekali nggak mau jadi anak durhaka.
Amira nggak mau nanti ada orang yang meninggal gara-gara kita.
Kamu tuh gak ngerti ya perasaan.
Seperti apa, ha?
Kamu nggak ngerti ya, Amira?
Betapa hancurnya hati ibu.
Ketika ayah kamu pergi untuk selamanya, Amira.
Ibu pikir kamu merasakan hal yang sama.
Tapi ternyata enggak ya.
Ternyata kamu mau menolong orang itu.
Kamu mau menolong pembunuh itu?
Ibu tidak akan pernah mengizinkan kamu menolong orang itu.
Amira, pokoknya ibu nggak mau lihat kamu ke rumah sakit itu lagi ya.
Dan jangan pernah kamu menyumbangkan darah kamu itu untuk Prabu Wijaya.
Kita sudah tidak punya banyak waktu lagi, Bu.
Kita harus segera melakukan tindakan untuk transfusi darah kepada Pak Prabu.
Kalau tidak, Pak Prabu tidak bisa tertolong.
Waktunya sudah semakin sempit.
Golongan darah Amira A.
Sama dengan Bapak Prabu.
Gue gak mau papa meninggal.
Gue harus paksa Amira untuk sumbang darah ke papa.
Karena saat ini hanya golongan darah dia yang sama sama papa.
Pa.
Tadi ibu itu nggak keluar-keluar.
Sekarang ada ini juga.
Gimana caranya aku bisa keluar dari